jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru

Tenang, Gusti Ratu. Hamba akan mencoba mengobati dengan menyalurkan hawa murni untuk menyembuhkan luka-luka.

Kita akan mencari tabib untuk menyembuhkan mereka.
Kalau begitu, aku akan menyusul Kian Santang.
Mohon ampun Gusti Prabu, hamba akan ikut serta.
Silakan Syekh. Dinda, jagalah mereka.
Aku
Menyerahlah, Paman.
Paman sudah kalah.
Aku belum kalah denganmu.
Sebaiknya kita bantu mereka.
Putraku Kian Santang dapat mengalahkan Argadana.
kamu puas hati
Aku
Aku
Aku
itu hanyalah bebas tuhan

Aku akan menang.